Di era pandemi, muncul tren diskusi daring untuk mengatasi pembatasan pertemuan secara fisik.
Mulai dari kalangan akademisi hingga selebriti.
Kerap mengadakan obrolan santai hingga ilmiah lewat media sosial dan aplikasi webinar.
Tren ini turut dimanfaatkan oleh lembaga riset seperti Balitbang Kumham dalam diseminasi hasil penelitiannya.
Perlu diakui, pembatasan sosial berskala besar telah menyusutkan ruang sosialisasi dan diskusi yang biasanya dilakukan secara langsung.
Namun, tantangan ini berhasil dimanfaatkan Balitbang Kumham untuk mempublikasikan hasil penelitian bagi kalangan luas.
Lewat diskusi daring bertajuk Obrolan Peneliti, Opini.
Balitbang Kumham berhasil menjangkau ratusan peserta dalam sekali diskusi.
Upaya ini berhasil mengalahkan mitos bahwa hasil penelitian Litbang hanya disimpan di lemari buku saja.
Lewat diskusi ini, Balitbang Kumham tidak hanya ingin berbagi pengetahuan,
Tetapi juga menjaring masukan baik dari masyarakat, NGO, akademisi, hingga praktisi untuk dijadikan bahan rekomendasi.
Dengan begitu, Balitbang berhasil menjalankan fungsinya sebagai think tank.

Balitbang Kumham berharap ruang-ruang diskusi kritis semacam ini makin menjamur di tengah masyarakat.
Apalagi di era disrupsi informasi, perlu ada ruang-ruang kritis guna mencerdaskan bangsa.